Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi mengantarkan ibunya Khadijah Siroj ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur untuk berangkat ke Tanah Suci.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi mengiringi sang ibu Khadijah Siroj saat masuk Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur pada Sabtu sore.
Rencananya, sang ibu yang masuk dalam kloter 29 asal Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur ini akan berangkat ke Tanah Suci pada Minggu 21 Agustus 2016 bersama keponakan dan adik Imam. Tradisi sekaligus kewajiban saya bersama istri dan anak saya untuk sungkem sama ibu.